Iskandar, penjual pentol berusia 50 tahun ini sangat bahagia ketika mengetahui bahwa ia bersama
Sang istri bisa menunaikan ibadah haji tahun ini. Sebagai penjual pentol di Simpang 5 Gumul.
Kediri, penghasilan Iskandar sekitar Rp100.000 per hari. Setiap harinya ia sisihkan 10
Untuk tabungan haji, setelah satu tahun, Iskandar mampu membayar biaya pendaftaran haji.
Pada tahun 2011. Iskandar mendapat panggilan naik haji pada tahun 2020. Ia melunasi biaya haji dengan
Membayar sekitar 12 juta rupiah. Namun akibat pandemi, ia harus menunda keberangkatan hingga 2020.
Akhirnya Iskandar berangkat Senin ini bersama kloter 30 ke Tanah Suci. Setiap hari kami menabung 10.000.
Sekali nabung itu niatnya untuk naik gaji gitu. Nggak tergoda untuk mengambil waktu? Enggak.
Memang niatnya udah untuk itu, jadi kita ya nggak akan ngambil itu untuk yang lain.